Aku harus potong jalan.
Untung tadi gak ngejar aku lagi.
Gak ada yang boleh membocorkan rahasia ini.
Tolong bukain pintunya, aku mohon.
Kamu harus.
kamu pasti gak apa apa
Papa.
Gak apa-apa.
Ini nggak salah tempatnya ini.
Iya benar ini tempatnya.
Siapa orang yang dimaksud itu ya?
Gue harus masuk ke dalam nih.
Bertahan, Nak. Pak, ada orang di dalam.
Jebak, Pak. Hati-hati, Pak.

Kenapa, Pak? Mohon maaf.
Motor saya, Mas. Aduh, mana.
Apa boleh buat.
Lebih baik aku lari saja dari sini.
Pegang, makasih ya.
Kamu gak bisa lolos dari aku, Karin.
Aku janji akan jaga rahasia ini, Tanti.
Aku nggak percaya sama kamu.
Aku berhasil melumpuhkan kamu.
Aku harus buang kamu.
Tolong bukain pintunya, aku mohon.
Aku gak salah apa-apa.
Ada orang di dalam.
Itu suara Andi.
Kok dia bisa ada di sini?
Aduh, jangan sampai dia ngeliat aku hamil kayak gini.
Apa yang harus aku lakukan?
Kalau aku panggil Andi.
Dan dia ngeliat aku hamil kayak gini.
Tapi kalau enggak,
Aku gak punya pilihan lain.
Aku harus selamatkan anak ini.
Ada orang di dalam.
Itu suara Andi.
Kok dia bisa ada di sini?
Aduh, jangan sampai dia ngeliat aku hamil kayak gini.
Apa yang harus aku lakukan?
Kalau aku panggil Andi.
Dan dia ngeliat aku hamil kayak gini.
Tapi kalau enggak,
Aku gak punya pilihan lain.
Aku harus selamatkan anak ini.
aku enggak punya pilihan lain
aku harus selamatkan anak ini
Ya ampun, Tanti mana sih?
Teleponnya nggak diangkat-angkat.
Andi juga sama aja.
Haris juga nggak bisa dihubungin.
Ada apa ya?
Mereka itu ya.
Tapi mereka bisa celaka.
Kenapa Andi bisa berada di sini?
Gak mungkin aku nyelamatin.
Ya Allah, mana yang harus aku selamatkan? Gak.
Mungkin aku memilih salah satunya.

dia ikut riri
Aku.
Aku.
ga mungkin aku memilih salah satunya
gak mungkin aku memilih salah satunya
ya allah mana yang harus aku selamatkan
Sampai jumpa.